Apalagi urusan tanah wakaf ini benar-benar tanpa pungutan biaya, jadi gratis.
Dengan demikian harapannya sertifikat hak tanah wakaf ini bisa memberikan.
Kepastian hukum hak atas tanah bagi masyarakat termasuk juga para pengelola.
Para pemimpin dan yayasan yang mengelola masjid, rumah ibadah termasuk juga tempat pendidikan dan rumah sakit tadi.
Agar bisa memberikan pelayanan yang sebaik-baiknya, termasuk juga bisa digunakan oleh para jamaah dan masyarakat yang ada di sekitarnya.
Mudah-mudahan ini membawa kebaikan dan keberkahan.
Sekaligus tadi kami juga sampaikan kepada masyarakat luas bahwa.
Baik di tingkat provinsi, ada Kanwil, termasuk juga tingkat kota, kabupaten.
Ada kantor pertanahan atau Kantah siap melayani, siap membantu, apalagi urusan tanah wakaf ini benar-benar tanpa pungutan biaya.
Jadi gratis, kita ingin membantu ini bisa terjadi dengan lebih luas lagi sehingga semua memiliki kepastian hukum atas tanah.